Sementara itu, laporan kasus penghinaan Pancasila yang menyeret Imam Besar FPI Rizieq Shihab dilimpahkan ke Polda Jawa Barat.
Sebelumnya kasus ini ditangani Bareskrim Polri.
Kasus bermula saat Rizik Syihab berceramah di depan anggota FPI di daerah Jawa Barat.
Di dalam ceramah itu diduga Rizik menghina Pancasila dan Presiden pertama Indonesia, Soekarno.
Kasus pelapor atas nama Sukmawati Soekarno Putri terhadap Ketua FPI yang dilaporkan di Mabes Polri.
Itu sudah dilimpahkan ke Polda Jabar dan sudah diterima oleh Polda Jabar, dalam hal ini Reskrim Polda Jabar.
Sementara kasus ini akan didalami oleh Reskrim Polda Jabar untuk menentukan langkah-langkah apa selanjutnya untuk bisa diambil.